Warga Gaza yang terpaksa mengungsi akibat perang.
Kini menjalani Ramadan di tenda-tenda dengan banyak keterbatasan.
Warga menjalani Ramadan dengan kekhawatiran akan ketersediaan makanan.
Sambil mengenang orang-orang terkasih yang direnggut kekejaman perang.
Di masa damai, Randa Baker akan mendekorasi rumah.
Dan memasak makanan lezat untuk anak-anaknya.
Saat merayakan bulan suci Ramadan.
Tahun ini, orang tua tunggal berusia 33 tahun itu.
Telah menyiapkan makanan untuk ketiga anaknya.
Sepiring nasi, kentang, dan semangkuk kacang polong.
Makanan yang didapat Randa dari sumbangan badan amal.
Hidup Randa hancur akibat serangan militer besar-besaran Israel.
Randa bersama anak-anak dan ibunya.
Sebuah wilayah pedesaan di sebelah selatan Gaza.
Wilayah ini sekarang dipenuhi tenda-tenda warga Palestina.
Yang meninggalkan rumah mereka di Gaza.
هو المأكل والمشرب.
وغلاء الأسعار بنفتقد.
أحبابنا زوجي مش.
نتسحر معلبات، نفطر معلبات، نتغدى معلبات، يعني.
كنا بغزة إنه أول يوم رمضان كنا.
للأسف صرنا بازيلا معلبات، فاصوليا معلبات، حمص معلبات.
رمضان غير.
Ramadan. Anak keempat Randa, Amir,
Bersama 31 orang lainnya pada bulan
Sebagian besar kebutuhan tidak lagi terjangkau.
أنا رمضان قالت بطل يعني لي أي حاجة ولا حاجة.
هذا عيد إلنا، عيد أغبر، عيد أسود. ورمضان.
مش رمضان فضيل؟ للأسف إحنا مش عايشين حياة رمضان، إحنا عايشين حياة حرب. اللي بياخدوا منا أطفالنا، اللي بياخدوا منا شبابنا.

Sekitar 80% dari 2,3 juta penduduk Gaza menjadi pengungsi akibat perang.
Lebih dari separuh penduduk mengungsi ke kota Rafah.
Dan tinggal di tenda-tenda serta sejumlah sekolah.
Yang diubah menjadi tempat pengungsian.
Mereka hidup memprihatinkan dengan pasokan makanan yang sangat terbatas.
Serangan militer Israel yang dipicu oleh serangan Hamas pada 7 Oktober 2023.
Telah menewaskan lebih dari 30.000 warga Palestina.